Fakta baru kasus sate beracun terungkap.
Na mengaku seseorang yang berinisial R menyuruhnya untuk meracuni T.
Menurut keterangan polisi, R merupakan salah satu pelanggan di salon tempat NA bekerja.
Guna pengembangan kasus ini, polisi masih menyelidiki dan mencari keberadaan R.
Menurut keterangan si NA, dia adalah orang yang memberikan saran untuk melakukan perbuatan seperti itu.
Masih kita lakukan pendalaman, kita lakukan pelacakan karena sejak hari Minggu kemarin HP-nya off.
Jadi masih kita lakukan pelacakan.
Kedekatan R dengan ini apa, Pak?
Kedekatannya kita belum tahu persis, namun yang bersangkutan menurut pengakuan dari NA adalah sebagai pelanggan.
Di salon tersebut.
Na, perempuan 25 tahun asal Majalengka, Jawa Barat, terungkap sebagai si pengirim sate beracun.
Na yang sehari-hari bekerja di salon daerah Jogja itu ditangkap pada Jumat 30 April lalu.
Berdasarkan pengakuan pelaku, ia sengaja ingin meracuni pria berinisial T lantaran sakit hati.
Na diketahui sudah menyusun siasat untuk meracuni T.
Sang mantan pacar dengan racun sianida yang dibelinya secara online.
April 2021, sekitar pukul 15.30 menit, NA menghampiri Bandiman di Masjid Nur Alam, Jalan Gayam, Umbul Harjo, Yogyakarta.
Na meminta Bandiman mengantarkan sate ke alamat di daerah Kasihan, Bantul secara offline.
Tanpa curiga, Bandiman menerima orderan offline itu dengan ongkos Rp25.000.
Dia pun langsung meluncur.
Ke rumah T.
Sampainya di tujuan, ternyata T sedang di luar kota.
Istri T pun menolak kiriman sate dan menyerahkannya pada Bandiman.
Karena merasa mendapat rezeki, sate itu kemudian disantap Bandiman bersama istri dan anaknya.
Bandiman sempat mencicipi sate tanpa bumbu satu tusuk.
Sedangkan istri dan anaknya dengan lahap menyantap sate itu lengkap bersama bumbu dan lontong.
Tak lama kemudian, istri dan anak Bandiman merasakan
Pahit di mulut dan muntah.
Keduanya kemudian dibawa ke RSUD Kota Yogyakarta.
Namun naas, sang anak dinyatakan meninggal dunia.
Kini, Na hanya bisa tertunduk usai rencana meracun T gagal.
Dan justru salah sasaran dan merenggut nyawa anak Bandiman yang tak tahu pokok permasalahan.
Permasalahannya.
Na harus meringkuk di balik jeruji besi dan terancam hukuman mati.
Paling lama 20 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia.